Jangan bodoh, Farida. Hentikan tangisanmu.
Jangan sia-siakan air matamu buat pengecut seperti Sembara.
Dia sama sekali tidak pantas untuk kamu cintai.
Lupakan dia. Buang dia jauh-jauh dari pikiranmu.
Aku senang kau masih mengingatku, Arimbi.
Rupanya kamu siluman jelek.
Kupastikan hari ini adalah hari terakhir kau menghinaku, Arimbi.
Hah!
aku akan menghina kau
Ah!
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
Aduh.
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
Aku
Aku.
aku akan menghina kau
Aku
aku akan menghina kau
Aku
No.
Aku
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
aku akan menghina kau
Apa bagimu?
Farida itu lebih penting daripada ibumu sendiri.
Aku tidak pernah mengingkari janjiku kepada ibu.
Lalu untuk apa kamu menemui Farida?
Sembara jawab, Ibu.
Aku ingin sekali mengatakannya kepada ibu.
Tapi untuk saat ini aku belum bisa, Bu.
Kalau begitu, mulai sekarang kamu anggap ibu kamu mati.
Jadi kamu bisa sesukamu.
Kamu bisa melakukan segalanya.
Jangan marah, Bu.
Jangan marah, Bu.
Adalah marahnya Allah.
Ridhonya ibu, ridhonya Allah.
Ke mana semua orang?
Tadi Doro Rosmina pergi bersama Jumadi, Juragan.
Semua gara-gara kamu.
Putri yang kamu bilang selalu menjaga kehormatan keluarga.
Putri yang kamu bangga-banggakan dia kabur dengan sembarang.
Mbak Yu bicara apa?
Tidak, tidak mungkin, Mbak Ayu.
Bayu jangan bercanda ya.
Sejak kapan aku bercanda dengan kamu?
Kalau kamu tidak percaya, kamu cek di kamar dia.
Apakah dia kabur atau tidak?
Kalau sudah begini, siapa yang disalahkan?
Siapa, Rahman, kalau bukan kamu?
Kamu selalu memanjakan dia.
Dan kamu selalu menuruti semua keinginan dia.
Sampai dia menginjak-injak kehormatan keluarga kita.
Jangan bertengkar, Bude.
Ini bukan salah Bopo.
Ini semua salah Farida, Bude.
Sepenuhnya salah Farida.
Maafkanlah semua kesalahan Farida.
Maafkan Farida yang selalu buat susah kalian.
Mulai saat ini, Farida akan turuti semua kemauan Bude dan Bopo.
Mulai saat ini Farida tidak akan lagi menentang Bude.
Jika Bude menginginkan aku untuk menikah dengan Mardian.
Maka akan aku turuti, Bude. Farida. Bobo. Bobo.
Membiarkan Nyai Kembang dalam pengaruhnya terus-menerus.
Itu bisa sangat membahayakannya.
Aku harus melakukan sesuatu.
Tapi apa yang harus aku perbuat?
Hanya dia yang bisa menolongku.
Jangan bodoh, Farida.
Jangan sia-siakan air matamu buat pengecut seperti Sembara.
Dia sama sekali tidak pantas untuk kamu cintai.
Buang dia jauh-jauh dari pikiranmu.
Aku akan melupakanmu, Sembara.
Aku akan melupakanmu selamanya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Allahu.
Akbar.
aku akan melupakanmu selamanya
Allahu Akbar.
Apa bagimu Farida itu lebih penting daripada ibumu sendiri?
Aku tidak pernah mengingkari janjiku kepada ibu.
Lalu untuk apa kamu menemui Farida?
Aden, kenapa melamun? Mari kita sholat subuh.